Kita beralih ke informasi lainnya. Ketua Jokowi Mania, Immanuel Ebenezer, resmi dicopot sebagai Komisaris Utama PT Mega Eltra pada Kamis 24 Maret 2024.
Immanuel menduga alasan utama pemecatannya karena kesaksiannya pada sidang Munarman yang dianggap meringankan.
Immanuel menjadi saksi pada sidang peradilan kasus dugaan terorisme tersebut pada Rabu 23 Februari lalu.
Setelah kesaksiannya di persidangan, Immanuel mengaku banyak yang ingin mencopot dirinya sebagai komisaris utama.
Immanuel mengaku kecewa pada rezim saat ini karena tidak bisa merangkul perbedaan pendapat yang ada.
Namun demikian, ia tak pernah menyesali pilihannya untuk memilih Joko Widodo. Saya akan tetap dukung Presiden Jokowi yang saya pilih. Saya tidak mau nangis, saya tidak mau cengeng.
Agenda di meja kantor ini tidak berubah.